Sejumlah klub sepak bola Liga 2 terus berupaya melanjutkan kompetisi Liga 2 musim 2022-2023 yang terhenti.
Upaya tersebut dilakukan dengan kembali mengadakan pertemuan dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Di kantor Kemenpora Jakarta pada Senin sore.
Dalam pertemuan yang berlangsung tertutup itu, Zainuddin mengaku mendapat arahan dari Presiden Joko Widodo.
Untuk mencari jalan keluar demi kelanjutan kompetisi Liga 2 pada 2000.
Setelah melakukan jajak pendapat, Zainuddin menyebut kompetisi Liga 2 tak dapat digelar.
Sebelum Kongres luar biasa PSSI diadakan pada 16 Februari mendatang.
Penetapan keputusan kompetisi Liga 2 musim ini akan diserahkan kepada pengurus baru PSSI periode.
2023-2027. Baik. Posisi pemerintah mencari jalan keluar, membantu, memfasilitasi, tetapi tidak mengintervensi.
Sebab apa yang sudah menjadi keputusan pertemuan Liga 2 dan PSSI dan LIB, ya kami hanya terima saja.
Kami tidak bisa memaksakan harus besok harus ada kompetisi. Itu namanya intervensi.
CEO Asosiasi Pesepak Bola Profesional Indonesia menyatakan.
Terhentinya kompetisi Liga 2 telah menarik perhatian level internasional.
Bahkan menurutnya FIFA dan AFC akan mengintervensi PSSI soal kelanjutan Liga 2 musim
2022-2023. Juga menjadi suatu harapan ketika memang adanya dukungan.
Terutama teman-teman korps banyak yang meninggal lanjut.
Dan juga dukungan dan niat baik dari Pak Menteri selaku pemerintah juga mendukung.
Keberlangsungan Liga.
Ini berlanjut sehingga ada kembali harapan.
Semoga yang ini bukan menjadi harapan palsu lagi, bukan menjadi harapan kosong.
Benar-benar terlaksana untuk melanjutkan Liga 2 yang berhenti.
Sementara itu, manajer Persipura Jayapura berharap
Siapa pun yang terpilih sebagai ketua umum PSSI.
Harus berkomitmen melanjutkan kompetisi Liga 2.
Sebagai bentuk konsistensi dalam mengawal sepak bola pada Liga 1, 2, dan 3.
Karena yang sampai dengan saat ini kami ikuti bahwa Liga 3 sudah berjalan.
Liga 1 berjalan, yang tersisa adalah Liga 2.
Sangat berharap bahwa Liga 2 ini dilanjutkan.
Karena satu-satunya merupakan harapan dan tumpuan dari setiap pemain.
Tapi juga warga mereka yang tentunya mengena dampak langsung.
Dari kompetisi Liga 2 yang diselenggarakan selama ini.
Asosiasi Pesepak Bola Profesional bersama sejumlah klub Liga 2.
Menaruh harapan besar kepada pemerintah.
Menjadi mediator dan memfasilitasi kelanjutan Liga 2. Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.